Saksikan series IPA dan IPS di GTV.

Aku

Santi menggigil dan kesakitan.

Derry. Derry.

Ini obat yang harus ditebus. Sekarang, Suster. Selamat siang. Selamat siang. Maaf, di sini rumahnya.
Bunga Santi, Bu? Ah, maaf.
Saya mencari dia kemari. Begini ya, Dik.
Santi itu sudah tidak keluar rumah 3
Jadi nggak mungkin dia tahu di mana ada Tio. Kalau
Jangan pernah ketemu Santi lagi. Permisi. Woi! Buka pintu!